Inilah 8 kandidat CNN Indonesia Heroes 2016.
Eko Setio Asih, Ridwan Alimuddin,
Broto Wijayanto, Sadiman, dan Gamal Albinsaid.
Akses ke cnnindonesia.com, lalu klik banner CNN Indonesia Heroes.
Klik salah satu foto kandidat untuk mengetahui sosok calon pilihan Anda.
Klik vote untuk memberikan suara dan ikuti prosedur petunjuknya.
Satu akun untuk satu suara.
Tentukan pilihan Anda.
Vote tokoh terbaik yang layak menjadi CNN Indonesia Heroes 2015.